Sorotan selanjutnya datang dari Ditjen Bea dan Cukai yang akhirnya menyerahkan alat belajar yang dihibahkan perusahaan Korea Selatan kepada SLB Pembina Tingkat Nasional Jakarta.
Sebelumnya alat belajar tersebut tertahan lebih dari setahun lamanya di sebuah gudang perusahaan jasa titipan di Tangerang, Banten.
Awalnya, alat belajar keyboard Braille yang tiba pada 18 Desember 2022 ini diberitahukan sebagai barang kiriman oleh sebuah perusahaan jasa titipan.
Oleh karena itu, Bea Cukai menetapkan penarifan hingga ratusan juta rupiah sesuai mekanisme pemerintah.
Pihak SLB pun keberatan untuk melanjutkan pengurusan barang sehingga keyboard tersebut tertahan di gudang dan dikategorikan sebagai barang tidak dikuasai.

Terbuka, barang itu bukan barang kiriman, tetapi adalah barang hibah.
Barang hibah.
Setelah kita tahu bahwa itu barang hibah.
Maka kita kasih info bahwa kalau barang hibah itu.
Kita bisa, pemerintah itu bisa fasilitasi, negara itu bisa fasilitasi.
Untuk barang hibah untuk kepentingan pendidikan atau sosial.
Ada PMK-nya yang mengamanatkan untuk tidak dikenakan biaya masuk atau pajak dalam rangka impor.